Tahun persahabatan yang terjalin antara Bebi Romeo dan Glenn Fredly.
Akhirnya mendorong mereka untuk kembali bekerja sama merilis album kompilasi.
Di saat orang beralih ke digital, dia masih mau mempertahankan perilisan CD fisik.
Gitu. Di satu sisi ini menarik kan gitu. Maksudnya berarti dia masih ngelihat ada peluang di situ market.
Tahun persahabatan yang terjalin antara Bebi Romeo dan Glenn Fredly.
Akhirnya mendorong mereka untuk kembali bekerja sama merilis album kompilasi.
Lewat album kompilasi ini, selain memasukkan lagu lama,
Bebi Romeo memperkenalkan duetnya bersama Judika dalam single Oksigen.
Ini sekaligus terpilih sebagai lagu andalan album ini.
Karakter Suaraku ini kan memang besar gitu loh.
Terus si Judika ini kan emang nge-thrill terus gitu.
Maunya ke atas terus gitu.
Challenge sih sebenarnya, challenge-nya buat Judika dan aku ya.
Karena memang kita punya timbre yang berbeda gitu ya.
Jadi bener-bener seru lah.
Tak hanya Baby dan Judika, album kompilasi ini juga berisikan lagu cinta dan rahasia.
Yang merupakan kolaborasi antara Yura Yunita dan Glenn Fredly.
Di era transisi ke musik digital seperti sekarang,
Yang diperparah dengan maraknya pembajakan.
Semangat kolaborasi lintas label antara keduanya tak sekedar untuk alasan bisnis.
Tapi juga membangun apresiasi masyarakat terhadap musik Indonesia.